Enggak, kalau gitu loudspeaker aja biar kita semua denger.
Lo udah nemenin Putri?
Halo, Wak. Lu jemput bokap lu.
Di rumah tua, rumah kosong.
Jalan Mentari, tahu kan?
Bokap? Kenapa bokap gue?
Karena bokap lo yang nyulik Putri.
Karena gue tahu.
Kalau Dewa nikah sama Putri.
Alhamdulillah tante udah siuman. Tapi kita minta maaf, Tante.
Kita belum nemuin Putri. Iya, Tante. Kita berdoa aja ya, Tante. Semoga Putri cepat.
Ketemu dan kita berharap Raja bisa nemuin Putri.
Tega kamu sama adik kandung kamu sendiri.
Selama ini kamu tahu kalau ternyata si Putri itu sebenarnya adalah Claudia, adik kamu.
Tapi kamu sengaja menyembunyikan hal itu dari papa dan mama.
Kamu tahu kan gimana perasaan mama selama ini setengah mati.
Mama berusaha untuk mencari adik kandung kamu sendiri.
Cuma gara-gara laki-laki macam raja itu kamu tega menyembunyikan hal itu.
Karena aku nggak mau punya adik.
Dan Putri bukan adik aku.
Ih, ini perempuan cantiknya sih yes ya, tapi strikernya juga yes.
Orang sirik itu tanda tak mampu. Orang sirik itu tanda kurang piknik.
Diam kamu, diam!
Kamu juga gak lebih baik dari itu.
Kamu selama ini cuma sok baik, pura-pura baik.
Saya kamu nggak pernah benar-benar menyayangi anak saya.
Kok masih salahin saya sih?
Udahlah cukup.
Jangan mikirin yang begini dulu lah, Ma.
Nanti itu urusan belakangan.
Seharusnya kamu juga bisa lebih dewasa.
Kamu gak kasihan sama adik kamu yang udah banyak menderita?
Nyebelin banget sih, kenapa pada peduli sama Putri?

kamu juga enggak baik pura pura baik pura pura baik
Ke jurang sama dia. Mau lo? Maaf, Bos. Tadi saya keluar sebentar, Bos, ke toilet, Bos. Ah, ngomong aja lo. Bos.
Ternyata Om yang nyulik Putri.

Bangun!

Ah!
tapi sini dia gue

Lo gimana sih?
Enggak, kalau gitu loudspeaker aja biar kita semua denger.
Lo udah nemuin Putri?
Halo, Wak. Lu jemput bokap lu.
Di rumah tua, rumah kosong.
Jalan Mentari, tahu kan?
Kenapa bokap gue?
Karena bokap lo yang nyulik Putri.
Papa yang nyulik Putri.
Bener-bener gak ikes ya itu Pak Lemos?
Padahal kan dia sempet.
Pura-pura ngaku jadi papanya si Putri.
Itu kan cuma akal-akalan Tante sama Om Lemos aja.
Supaya Dewa gak bisa deket-deket lagi sama Putri.
Maafin perbuatan papa saya ya.
Saya nyesel banget.
Papa saya ngelakuin itu semua.
Kita harus usir Claudia.
Harusnya juga.
Kok mati lagi?
Gimana sih? Semuanya peduli sama Putri.
Putri, Putri, Putri terus.
Kapan peduli sama gue?